Sejumlah petugas teknis dari pihak PT KAI Divre 4 Tanjung Karang.
Langsung melakukan evakuasi dua kereta api batubara.
Rangkaian panjang yang bertabrakan pada Senin siang.
Dua kereta api Babaranjang ini bertabrakan di dekat stasiun Rengas.
Desa Bangunsari, Kecamatan Bekri, Lampung Tengah, Lampung pada Senin pagi.
Akibat kecelakaan ini, 4 orang masinis mengalami luka ringan.
Dan gerbong kereta api yang menuju Sumatera Selatan terpental keluar rel.
Kecelakaan terjadi karena kedua kereta masuk ke jalur rel yang sama.
Kereta api dari arah Sumatera Selatan dengan muatan batu bara.
Dengan masinis Piman Sai dan asisten masinis Roy Nurdi Sendang.
Parkir di jalur 1 menunggu kereta melintas.
Namun dari arah Tanjung Karang, kereta tanpa muatan batubara.
Dengan masinis Ardi dan asisten masinis Wahono.
Malah masuk ke jalur yang sama, yakni jalur 1.
Kecelakaan ini tidak menyebabkan korban jiwa.
Namun jadwal keberangkatan kereta.
Penumpang, yakni kereta Rajabasa dan Kuala Stabas.
Rute Lampung ke Sumatera Selatan dibatalkan.
Itu pelayanan yang kita lakukan di sini adalah setelah.
Perintah pembatalan kereta api Kuala Stabas pagi.
Tujuan Baturaja dan Ekspres Rajabasa Tanjung Karang Kertapati.
Palembang sama yang ini Kuala Selaba Siang, tujuan Baturaja juga.
Itu kita lakukan dan mengarahkan penumpang.
Ke angkutan lain dan yang sudah membeli tiket.
Para penumpang yang sudah membeli tiket akhirnya terpaksa menukarkan tiket.
Dengan uang pengganti dari PT KAI Tanjung Karang.
Mereka memilih melanjutkan perjalanannya menggunakan mobil travel dan bus.
Yang jelas yang pertama yaitu.
Terhambat pasti waktu. Yang kedua ya kita batalkan karena belum ada kepastian nih hari ini.
Ada kereta berangkat lagi atau enggak.
Paling solusi lain kalau nggak naik travel ke rumah keluarga lah.
Simpel aja, lebih murah, simpel, nyaman juga sekarang.
Hingga Senin siang, keempat korban masih menjalani perawatan di Rumah Sakit.
Urip Sumoharjo, Bandar Lampung.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.